Yang mendukung dalam rangka pemberantasan korupsi. Bagi saya, yang terjadi kepada diri saya, penyerangan terhadap diri saya, saya tidak ingin menjadikan hal ini menjadi kelemahan.
Tetapi saya ingin menjadikan hal ini sebagai penyemangat buat diri saya.
Saya juga ingin mengharapkan hal ini juga berkaitan dengan rekan-rekan semuanya.
Baik pegawai KPK, baik para aktivis, penegak hukum.
Yang dalam rangka bertugas memberantas korupsi.
Tentu saya ingin hal ini bisa menularkan semangat hal yang sama.
Sehingga kita bisa semakin berani, semakin sungguh-sungguh dalam rangka melakukan tugas-tugas memberantas korupsi.
Karena apabila kemudian kejadian terhadap diri saya ini membuat takut, membuat kerja dan lain-lain.
Tentunya ini kemenangan bagi pelaku penyerangan.
Dan saya tidak ingin itu terjadi.
Yang kedua, tentunya saya dalam beberapa kesempatan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada semua masyarakat Republik Indonesia.
dan juga kepada bapak presiden yang telah memberikan perhatian
Kepada Bapak Presiden yang telah memberikan perhatian.

Dan juga terkait dengan pembiayaan saya selama pengobatan di Singapura.
Tentunya itu sesuatu hal yang luar biasa dan dukungan yang baik.
Begitu juga dengan pimpinan KPK, seluruh pegawai KPK, dan semua rekan-rekan kolega, media, dan lain-lain.
Semua dukungan dan doa yang disampaikan kepada saya tentunya membuat kebaikan-kebaikan timbul dan menjadikan.
Kepada semuanya dan kepada rekan-rekan semuanya yang sudah memberikan dukungan hadir langsung di tempat ini, dan tentunya ini suatu hal yang luar biasa. Terima kasih.